Pak, makasih banyak ya, Pak.
Atau sudah izinin mama untuk jagain Mas Al.
Kan kamu juga harus pulang.
Kamu harus ngejelasin ke Bu Rosa.
Soal kejadian kamu sama Al.
Dan papa juga udah janji sama Bu Rosa.
Ini satu tujuan kan?
Tapi nggak tahu ya, Pak.
Aku masih kepikiran yang kejadian di villa itu.
Aman gak ya?
Saya menjawab pertanyaan.
Mirna di depan Rena.
Ibu kenapa, Bu?
Ya, nggak apa-apa sih.
Saya agak aneh aja.
Tadi saya telepon Randy.
Yang bicara justru Pak Surya.
Pak Surya bilang mau ke rumah.
Dia bilang ada yang mesti dia sampaikan.
Atau mau dibicarakan dengan saya.
Ya Allah, ini ada apa ya?
Jadi makin mengkhawatirkan di sana.
Semoga Om Surya ke sini bukan.
Mau mengabarkan berita buruk ya Allah.
Dalam masa observasi kondisi Pak Al cukup baik dan stabil.
Apalagi setelah operasi, dia cukup cepat sadarnya.
Makasih banyak ya dok ya.
Suster, siapkan ruang rawat ya.
Cepat sembuh ya, Pak Al.
suster siapkan ruang rawat ya
cepat sembuh ya pak al
terima kasih dok
Senyum lagi.
Mas, aku bahagia dan aku bersyukur, Mas.
Walaupun aku sempat panik.
Tapi untungnya kamu baik-baik aja.
Dan malah sekarang kamu udah sadar.
Pak Al, selain obat dan doa.
Kekuatan cinta itu dari orang yang terdekat.
Salah satu resep yang ampuh untuk kesembuhan.
ya pak al
Saya tinggal dulu.
Tuh dengar apa kata dokter. Saya tuh nggak pernah pergi ke mana-mana. Nggak usah dipanjangin terus.
Tangannya. Nggak, emang kenapa? Nggak apa-apa kan? Ya, nggak apa-apa sih. Hei, udah jangan banyak.
Gerak. Gak apa-apa. Biar pandangan saya. Jalanan.
Ibu kalau misalkan udah datang pasti kan.
Masuk, Bu. Iya ya. Atau saya telepon Uya.
Aja ya. Terus sebentar ya, tunggu, tunggu. Iya, ini nggak datang-datang, saya jadi.
Bos curiga nih sama gue.
Banget dah dikiranya.
Gue pasti tau.

Duh, saya mau telepon gak enak, tapi saya jadi khawatir, deg-degan nunggunya.
Kayak ada sesuatu yang serius mau disampaikan.
Ya, Boim.
Kan Pak Surya mau datang ke sini, sudah telepon saya.
Nanti kalau mobilnya sudah datang, suruh langsung masuk ke dalam aja.
Itu aja, Bu.
Baik, Bu, kalau gitu kita berdua izin balik ke pos.
Emang pernah kita begitu Pak Surya datang kita nggak bukain gerbang?
Jadi gini ya, kayaknya Bu Rosa lagi bingung deh ya.
Lu kan tadi lihat sendiri kan, beliau kayak orang kebingungan begitu.
Jadi kadang linglung. Hus.
Ya, tapi emang sih.
Lu bagaimana sih?
Bu Rosa begitu itu sebab Bu Andin juga nggak ada kabarnya, Im.
Eh, tapi kan Pak Bos kita, Pak Bos Aldebaran udah nyusul Bu Andin.
Iya juga sih.
Sebetulnya mah yang linglung kita ini berdua.
Eh, tapi ingat.
Begitu Pak Surya datang, langsung bukain pintu.
Amanan gua dulu.
capek kenapa mas

Kenapa, Mas? Ini megangin tangan.
aku akan capek
Saya hanya berharap jika Allah masih berkenan memberikan saya jodoh setelah Catherine.
Semoga sosok itu adalah orang yang bisa memahami saya.
Seperti Bu Andin yang sangat memahami Pak Al.
Ibu dan Bapak tolong tunggu di sini ya.
Hanya istrinya saja yang boleh masuk.
Aku masuk dulu ya.
Tapi Sienna sih emang pernah juga ada masalah sama Tante Rosa.
Kenapa nggak menjawab pertanyaan saya?
Kenapa terlihat cemas seperti itu?
Mau tarik nafas dulu?
Silakan kalau mau tarik nafas dulu.
Ya, yang saya tahu Sienna itu pernah.
Pernah bermasalah sama Tante Rosa.
Karena Sienna pengen jadi brand ambassador Maharatu milik Tante Rosa.
Tapi sebelumnya Andin itu sudah.
Karena pernah ada video Sienna yang.
Waktu dia lagi mabuk.
Jadi Sienna ini pernah berseteru dengan dua orang wanita.
Yaitu Saudari Andini dan juga Bu Rosa.
Iya, betul, Pak.
Kalau boleh saya tahu.
Ributnya itu kapan?
Sebelum ke villa.
Atau sudah di villa?
Atau udah lama.
Atau kapan bisa jelaskan?
Belum lama sih, Pak.
Seingat saya sih ya.
Pada saat pacarnya Sienna itu masih di Jakarta.
Anda sudah mengetahui dong.
Kalau Sienna ini hubungannya tidak baik-baik saja sama keluarga Alfahri.
Datang ke acara villa tersebut.
Dia masih mau berusaha untuk ngobrol sama Al.
Untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Anda ini kan.
Adik iparnya saudara Aldebaran.
Ketika ada orang luar, yaitu Sienna.
Ngotot ingin datang ke acara villa tersebut.
Seharusnya Anda di pihak keluarga dong.
Anda bisa lebih.
Ngotot tidak mau mengajak Sienna datang ke villa dong.
Harusnya itu dong.
Ini pertanyaan ngarahnya ke mana sih sebenarnya?
Gue takut deh kalau ini jebakan buat gue.
Anda diancam oleh saudari Sienna.
Dan akhirnya Anda tidak mempunyai pilihan lain.
Untuk Anda mengajak saudari Sienna datang ke acara villa tersebut.
bagaimana cara anda mengatakan bahwa anda tidak akan mengajak siana datang ke acara vila tersebut
Sebenarnya saya menginap di rumahnya Sienna, Pak.
Dan Sienna maksa saya untuk ajak dia ke Villa Tante Rosa.
Kalau tidak diajak ya saya akan diancam diusir dari rumahnya.
Sedangkan saya butuh sekali untuk tinggal di sana.
Kenapa Anda lebih memilih tinggal di rumah Sienna?
Karena saya diusir sama orang tua saya, Pak.
Saya nggak ada tujuan lain selain tinggal di rumahnya Sienna.
Kenapa sampai nggak ada tujuan lain gitu?
Maksud saya kenapa?
Harus di rumah saudari.
Sienna itu kenapa?
Karena cuma dia doang, Pak, yang nerima saya di rumahnya.
Untuk keuangannya lagi buruk.
Cuma Sienna yang menerima saya dengan cuma-cuma, Pak.
Sekarang saya mau bertanya.
Bagaimana reaksi Bu Rosa.
Mengajak saudari Sienna ke tempat acara tersebut.
Hmm.
Untuk reaksinya.
Ya.
Kelihatannya sih.
Parah ya.
Untuk Tante Rosa dan.
Ya.
Andin juga kelihatannya risih.
Tapi seiring berjalannya waktu ya.
Ya sudah dibiarkan begitu saja.
Sienna ada di sana.
Kalau sikapnya saudari Sienna?
Bagaimana selama acara di villa itu?
Sienna itu ngerokok dan minum minuman keras di villa itu.
Siapa yang melihat kalau saudari Sienna merokok dan juga mabuk-mabukan?
Saya sih untuk itu kurang tahu ya.
Tapi yang jelas sih.
Sienna itu.
Minumnya itu di kamar kami berdua.
Dia nyimpan minumannya itu dalam tasnya dia.
Dan dia keluar kamar kalau buat ngerokok.

Anda diem aja.
Anda nggak berusaha untuk mencegah?

Sudah coba untuk cegah dia, Pak.
Saya udah kasih tahu.
Kayaknya Sienna itu lagi banyak pikiran.
Jadi ya dia nggak.
Nggak dengerin apa yang saya ingatkan ke dia.
Oh ya, saya juga mau tahu dong hubungannya saudari Sienna dengan keluarga Alfahri, apalagi di situ kan komplit ya.
Ada Saudari Andini, ada Bu Rosa, ada Saudara Aldebaran, dan juga ada Saudara El Nino Prasetya.
Bagaimana? Bisa jelaskan?
Ya setahu saya sih ya paling cuma Nino aja sih. Karena beberapa kali saya ngelihat mereka itu ribut.
Beberapa kali ribut.
Berapa kali? Dan ribut karena apa gitu?
Ya seperti yang saya bilang sebelumnya ya Pak ya. Saya ngeliat mereka ribut tapi saya nggak tahu permasalahannya apa.
Udah semua kan?
Ya pertanyaannya.
Yang tadi sudah. Kalau pertanyaan masih banyak.
Udah segitu lamanya ditanya-tanya kok belum kelar juga sih.
Kenapa sih nggak diterusin besok aja interogasinya?
Kenapa? Bu Elsa lelah?
Capek, mau istirahat.
Nggak apa-apa kalau mau istirahat. Saya tinggal dulu aja kalau begitu.
Pak Erick, kasih minumannya.
Saya tinggal dulu, terima kasih.
Elsa mungkin mau minum dulu biar lebih rileks.
Saya butuhnya pulang, bukan minum.
Lihat kan tadi ekspresinya Bu Elsa?
Sama persis dengan ekspresinya Pak Nino Prasetya ya.
Panik, cemas, kasihan.
Tapi kita harus menyelidiki lagi kedekatan antara Bu Elsa, Sienna, dan juga Pak El Nino.
Tadi saya sempat menawarkan minuman ke Bu Elsa, tapi dia menolak.
Dengan alasan pengen pulang ke rumah, Pak.
Jangan dulu dong.
Supaya kita bisa terus menggali informasi tentang Bu Elsa.
Ya sudah, kalau begitu saya mau ke tempatnya Agus Rimba dulu untuk menginterogasi dia.
Tangan kamu keringetan loh.
Aku gak akan ngelepasin, Mas.
Aku gak mau jauh-jauh dari kamu.
Akan kupegang terus tangan kamu, Mas.
Makasih.
Ya.
Anak-anak kangen sama kamu tuh di rumah.
Dari kemarin nyariin kamu terus.
Rena tuh nanyain kamu terus kapan pulang.
Pengen jengukin kamu di rumah sakit.
Kamu pulang dulu ya.
Ketemu sama anak anak.
Saya nggak apa-apa di sini sendirian.
Aku kepikiran pastinya, Mas.
Aku juga kangen sama anak-anak.
Kamu dengan kondisi seperti ini.
Kamu ngalamin ini juga karena aku, Mas.
Pulang dulu temuin anak anak.
Biar rasa kangennya terobati.
Terus nanti kamu gimana?
Kalau kamu pengen ngobrol.
Ini lihat muka saya.
Tapi kan beda, Mas.
Rasanya ketemu langsung sama video call pasti beda.
Melihat kalian berdua.
Papa senang sekali lihat begini.
Pegang-pegangan lama begitu.
Kalian gak keringetan tangannya?
Andin sih tangannya udah ini.
Udah keringetan.
Mama seneng liatnya.
Mudah-mudahan kalian bisa selalu mesra begini.
Sampai tua nanti ya.
Oh iya, Pak.
Tadi barusan nelfon saya.
Sebelumnya Bu Rosa mencoba.
Sepertinya Bu Rosa mulai.
Tadi Pak Surya.
Mencoba bicara dengan Bu Rosa.
Ya, semoga aja mama.
Beban pikiran jadi nggak bertambah ya.
Takut saya, Pak.
Papa ngobrol sama Bu Rosa.
ya orang berusaha
Nanyain kabar kamu terus gimana.
Menjelaskan semuanya di rumah.
Sekarang Papa mau tanya sama kamu, apa.
Ya, mengingat kondisinya Bu Rosa.
Gak enak badan juga.
Terus hal-hal lain.
Menurut kamu gimana?
Lebih baik papa ceritain soal.
Mending biar saya aja sendiri yang cerita lah, Pak.
Malah marah kalau nggak denger.
Sendiri dari saya kan.
Kalau nggak dijelasin sekarang.
Aku juga pulang kan.
Aku pulang, aku sekalian jelasin ke mama.
Aku temuin anak-anak dulu.
Habis itu nanti aku bisa ke sini lagi.
Udah istirahat aja di rumah.
Kamu pasti kurang tidur kan?
Tidurnya pasti juga gak nyaman di sana.
Makan juga nggak teratur.
Sehatin badan kamu dulu di rumah.
Nanti kalau di rumah.
Karena nggak semua tahu.
Itu tuh gak ada yang tahu.
Mirna sempat bantuin saya.
Ada beberapa info dari Mirna.
Ya. Makasih ya, Mas.
Aku juga mau ngucapin terima kasih banyak ya Pak Randy ya.
Terima kasih juga buat mama sama papa.

terima kasih juga
Pastinya selalu ngedoain kamu, Din.
Sempat nyari-nyari juga. Iya.
Akhirnya kamu ketemu.
Untungnya aku ditemukan selamat.
Dan ada kamu juga.
Yang selalu jagain aku.
Pasti saya akan jagain selalu.
Oh iya, waktu diculik aku sempat.
Kepikiran soal kebakaran.
Gimana sekarang prosesnya?
Masih dalam penyelidikan polisi.
Tentang bagaimana semuanya bisa terjadi.
Dan ada satu korban yang meninggal.
Sampai sekarang masih.
Coba diidentifikasi sama polisi.
Sampai sekarang pun.
Sienna belum ketemu.
Sienna masih belum ketemu.
Ya, semuanya masih belum bisa dipastikan, Bu.
Nanti polisi akan.
Meminta keterangan dari kita semua.
Orang orang yang berada di.
Villa itu ketika gudang itu terbakar.
Sebenarnya kemarin-kemarin itu.
Sangat kepikiran masalah.
Kebakaran yang ada di villa.
Apalagi ada korban.
Terima kasih.
Saya titip tadi ya, Pak.
Tolong hati-hati dan pelan-pelan ya.
Mama jadi drop lagi dan banyak pikiran ya.
Pak, makasih banyak ya, Pak.
Sudah izinin mama untuk jagain Mas Al.
Kan kamu juga harus pulang.
Kamu harus ngejelasin ke Bu Rosa.
Kamu sama Al dan Papa juga udah janji.
Sama Bu Rosa mau mampir.
Ini satu tujuan kan?
Tapi nggak tahu ya, Pak, aku masih.
Kepikiran yang kejadian di villa itu.
Apalagi merenggut jiwa.
Aku juga pernah lihat.
Sienna itu juga lagi mabuk-mabukan, Pak.
Ini sekarang yang.
Datang ke villanya Bu Rosa.
Untuk dimintain keterangan.
Iya, lagi berjalan sih.
Dia pasti kepikiran banget sih Elsa, Pa.
Ya karena dia pasti kan ada.
Ada trauma lah.

Papa nggak tahu udah selesai apa belum.
Kasian dia harus berurusan sama polisi.

Ini.
penasaran siapa ya

apalagi sienna juga belum ditemukan kan sekarang
Sekarang.
Papa tenang aja, Papa.
Jangan dipikirin ya. Aku.
Ya walaupun aku tahu ini.
Pasti juga gak akan mudah.
Beberapa hari belakangan ini.
Itu naik turun.
Naik turun terus.
Terus Elsa dipanggil polisi.
Mas Al.
Di villanya Bu Rosa.
Kita juga nggak tahu rencana.
Aku juga nggak tahu kenapa bisa jadi kayak gini.
Semoga selalu diberikan perlindungan.
Tapi alhamdulillah sekarang.
Papa udah sedikit tenang.
Papa khawatir dengan pemanggilan adik kamu, Din.
Papa melihat sesuatu.
Papa belum mau bicara sama siapa pun.
Termasuk mama.
Din.
Karena Papa belum yakin.
Coba mengalihkan pikiran.

Tapi semakin Papa berusaha melupakan.
Malah bikin papa semakin ingat.
Semakin gelisah Papa, Nak.
Oh, Pa, pelan-pelan. Papa kenapa?
kenapa sih pa
Enggak apa-apa.
Tapi papa kenapa? Papa.
Ngelamunin apa sih, Pak?
Papa barusan ngelamun.
Tenangin dulu, tenangin dulu.
Papa masih kepikiran soal.
Kebakaran di villa itu.
Ya, Papa berharap.
Korbannya bukan Sienna.
Meskipun papa juga prihatin dengan.
Semoga itu bukan Sienna.
Apalagi Sienna orang yang kita kenal juga kan.
Aku juga berharap.
Aku juga sedih dengan peristiwa yang terjadi, Pak.

Aku juga gak tahu kenapa bisa jadi kayak gini.
Kita berdoa aja yang penting keluarga.

Kita baik-baik aja.
Elsa juga belum mengabarin apa apa.
Belum selesai interogasinya ya?
Lama ya?
gak lama ya
Jalan lagi ya.
Ya, pelan-pelan ya.
terima kasih ya